Hari kedua pasca gempa dengan magnitudo 7 yang melanda Lombok Utara, listrik mulai menyala di jalur utama kota Lombok Utara.
Warga pun mulai disibukan dengan mengisi daya ponsel di rumah warga yang listriknya menyala.
Alat komunikasi ini merupakan sarana bagi warga untuk tetap berinteraksi dengan sanak saudara di lokasi lain.
Selasa pagi, sejumlah warga Lombok Utara terlihat memadati warung milik Muhammad yang terletak di Jalan Tanjung Raya, Lombok Utara.
Warga mengantri untuk mengisi daya telepon seluler mereka di warung Muhammad.
Sejak kejadian gempa Minggu malam, listrik di Lombok Utara padam dan baru pagi ini listrik menyala dan digunakan warga untuk mengisi daya ponsel mereka.
Karena ini kan kebutuhan utama kita untuk bisa berkomunikasi sama keluarga, sahabat, keadaan situasi yang darurat seperti ini kan.
Rela sudah memberikan ini bantuan.
Ini nggak seberapa lah bagi kita kan.
Daripada teman-teman kita dari Mataram, dari mana memberi bantuan berupa sembako dan lain sebagainya.
Selimut dan sebagainya.
Kalau ini ya nggak seberapa lah bagi kita ya.
Syukur dengan adanya listrik yang sebagian menyala ini bisa kita komunikasi dengan pihak-pihak terkait.
Terutama BNPB, kemudian Basarnas gitu untuk.
Karena di sini masih banyak sekali tempat pengungsian yang tidak ditahu oleh.
Basarnas dan lain-lain itu.
Nah, dengan adanya komunikasi ini kita bisa memberitahukan bahwa di titik-titik pengungsian itu masih banyak sekali membutuhkan tenda.
Apalagi kebutuhan makan pokok dan lain sebagainya.